Kata ini tercetak pada setiap produk t-shirt brand Skill Monkey.
Kata yang simpel seperti produknya, namun bermakna dalam seperti tagline-nya.
Mengangkat tagline "Chase Your Passion Like Monkeys Run for Bananas".
Skill Monkey ingin membawa pesan semangat dalam mengejar mimpi dan pengetahuan.
Layaknya monyet yang tidak pernah berhenti mengejar pisang sebagai hal yang ia sukai.
Semangat inilah yang ingin ditularkan lewat setiap produknya.
Ali, Skill Monkey adalah hasil perjalanan hidupnya yang telah jatuh bangun dalam bisnis.
Si monyet ini menceritakan story di setiap t-shirtnya itu.
Pesan-pesan positif yang membuat orang untuk diingatkan terus gitu.
Bahkan di dalam tag di setiap bajunya itu ada tulisan Proudly Me.
Ketika orang memakai produk ini, orang merasa, oh ya.
Gue bangga loh, aku bangga loh sama diri aku sendiri gitu loh.
Dengan apa yang aku lakukan, lebih percaya diri.
Kemudian dia bisa mengejar.

kemudian dia bisa mengejar apa yang dia mimpikan
Skill Monkey memperhatikan detail setiap desain dengan beragam gambar monyet sebagai ikonnya.
Bahan dan proses produksi yang teliti membuat produk ini nyaman dan sejuk ketika digunakan.
Proses produksi baju hingga packing semua dilakukan dengan menerapkan protokol kesehatan.
Mulai dari men-steam baju pas.
Packing yang diupayakan selalu steril hingga anjuran dicuci terlebih dahulu sebelum produk digunakan.
Selain t-shirt, Skill Monkey juga memiliki produk berupa tote bag yang berfokus pada kegunaan dan kemudahan pengguna saat memakainya.
Produk Skill Monkey tersedia di offline store pada sejumlah pusat perbelanjaan dan juga di toko online.
Namun ketika awal COVID-19 merebak di Indonesia, penjualan sempat turun.
Hal itu tidak membuatnya diam.
Salah satunya dengan mendaftar ke program Beli Kreatif Lokal Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Ia berhasil terkurasi atau lolos untuk ikut pendampingan program beli kreatif lokal.
Saat pendampingan, ia diberikan berbagai materi untuk mengembangkan usahanya.
Termasuk bertahan melawan tekanan dari pandemi.
Begitu kita join ke BKL itu ternyata pertama brand yang dipilih ada brand yang dikurasi.
Jadi di situ meningkatkan percaya diri aku juga sih.
Bahwa ada pengakuan ya bahwa brand ini memiliki potensi dan dia harus dipertahankan.
Program BKL membantunya dalam membuat dan menjalankan strategi pemasaran online.
Sebagai media pemasaran utama saat pandemi.
Mentoring dilakukan perihal bagaimana berjualan di marketplace.
Dan membangun sosial media termasuk Instagramnya.
Roy menerangkan lewat BKL ia mendapatkan hal baru yang memperkaya pengetahuan untuk membangun bisnis.
Hal ini menjadi salah satu pencapaian yang ia syukuri di tengah pandemi.
Nah, itu kan awalnya kita cuma apa ya, tidak tersistem gitu.
Tidak ada alurnya.
Oh, ternyata ada step-stepnya loh.
Ada langkah-langkahnya loh.
Setelah ini kita harus melakukan ini.
Nah, di BKL itu setiap hari kita harus memberi laporan.
Aktivitas apa yang kita lakukan setiap hari.
Nah, itu mereka akan evaluasi.
Dan mereka akan kasih advice ke kita.
Bahwa sebaiknya seperti ini.
Dan itu bukan yang semua brand digabung jadi satu.
Tapi satu brand itu mereka akan pantau satu persatu.
Dengan berbagai strategi yang dijalankan dan kualitas produk yang baik,
Pembeli pun jadi konsumen tetap dengan kembali membeli.
Aku taunya pertama tuh dari Instagram dulu, Kak.
Terus aku lihat tuh gambarnya lucu-lucu.
Brand, gambar brandnya tuh kan monyet gitu kan.
Terus aku klik di Instagram itu ada.
Ternyata dia ada jualan juga di Tokopedia sama di Shopee.
Desainnya sih Mbak, lebih ke desain kan.
Pertama kan kita nggak belanja offline, online.
Soalnya kan belum tahu bahannya.
Pertama ngeliat sih desainnya simple, keren gitu kan.
Terus pas sampai barangnya pas dilihat bahannya juga bagus.
Bahannya nyaman dipakai.
beberapa pencapaian ia rasakan dari brand skill monkey
Beberapa pencapaian ia rasakan dari brand Skill Monkey.
Karena desain dan nilai skill monkey yang tak biasa,
Roy terpilih jadi salah satu UMKM segmen fashion di BKL.
Roy mengatakan tentu tidaklah mudah membangun bisnis.
Konsistensi, kerja keras, dan terus mengejar mimpi.
Jadi hal yang dibagikan Roy untuk para pemula bisnis.
Bisnis itu tidak ada yang gagal.
Bisnis itu gagal hanya karena kita tidak mau mencoba lagi.
Jadi ketika kita sudah mentok, kita nggak mau coba lagi.
Di situlah bisnis itu gagal.
Di era pandemi ini kita nggak bisa milih-milih lagi.
Intinya adalah surviving, gimana bisa bertahan.
Maka itu salah satu yang saya coba ada di BKL dan ternyata membuahkan.
Dalam membangun usahanya, Skill Monkey juga bekerja sama dengan UMKM lain.
Yang membantunya mengolah bahan dasar menjadi produk siap pakai.
Dengan mencintai dan membeli produk lokal yang berkualitas.
Tentu kita bukan saja mendukung UMKM.
namun juga karena bahan yang kita pakai adalah produk yang kita pakai

Sandra Insanasari, Kurnia Yuniarwan, Jakarta. In association.